Dunia sekarang ini berubah sangat luar biasa.
Perubahannya sangat luar biasa.
Pertama memang diawali oleh pandemi.
Kita tahu semuanya.
Dan kita beruntung saat itu awal-awal pandemi.
Indonesia tidak lockdown.
Saya enggak bisa memperkirakan.
Kalau kita saat itu melakukan lockdown.
Berakibat pada ekonomi seperti apa?
Berakibat pada sosial politik yang seperti

Karena memang awal-awal hampir mungkin 70 negara semuanya melakukan lockdown.
Di kabinet sendiri 80% mintanya lockdown.
Survei juga rakyat minta lebih dari 80% lockdown.
Tapi saat itu saya semedi.
Saya endapkan betul.
Apakah benar kita melakukan, harus melakukan itu?
Dan jawabannya saat itu saya jawab,
Tidak usah lockdown.